Selamat pagi, Pak Firman.
Pak Firman, Anda mendengar suara dengan baik ya, Pak Firman ya?
Pak Firman, selamat pagi.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami, Pak.
Kita akan berbincang terkait dengan thrifting nih Pak.
Pak, ini jika Anda mendengar suara saya cukup jelas nih.
Kita ingin bertanya terkait dengan.
Apa tanggapan dari asosiasi?
Persepatuan Indonesia terhadap impor ilegal sepatu bekas, Pak?
Mungkin saya perlu klarifikasi dulu ya.
Untuk aturan masuk itu ada bermacam-macam.
Kalau untuk garment memang ada larangan impor pakaian bekas.
Tapi itu di garment.
Sementara di alas kaki sebenarnya tidak ada.
Hanya saja bahwa untuk bisa masuk ke pasar domestik.
Itu banyak sekali aturan.
Aturannya mulai dari wajib label bahasa Indonesia.
Kalau sepatu bekas, otomatis itu sudah tidak sesuai dengan ketentuan.
Kemudian apalagi ada aturan mengenai K3S.
Keamanan, keselamatan, dan kesehatan lingkungan.
Nah, ini kan aturan-aturan mainnya.
Jadi kita tidak hanya bicara pengawasan di barang masuk saja.
Tetapi juga barang beredar di dalam negeri.
Nah, sementara ini kan kalau kita lihat sebenarnya.
Pasar-pasar offline-nya itu sudah.
Kasat mata kelihatan.
Ada di mana-mana dan sudah.
Melegenda juga ya.
Seperti di Pasar Senen.
Kita buka penjualan menggunakan aturan yang terkait dengan wajib label bahasa Indonesia.
Seharusnya ini sudah bisa apa.
Tidak kita hanya stop di cara masuknya.
Tetapi juga cara edarnya tidak.
Dan kita patut apresiasi.
Beberapa hari yang lalu.
Pak Menteri Perdagangan melakukan pemusnahan.
Terhadap barang-barang yang masuk secara ilegal.
Bapak tadi ada katakan itu ada.
Tidak hanya sekedar peraturan terkait dengan bagaimana mengawasi produk masuk.
Terkait dengan kualitas.
Kemudian juga peluang.
Dan juga tadi ya.
Kita bicara mengenai bagaimana produk-produk yang masuk.
Itu misalkan kita bicara tadi.
Kalau pakaian bekas sudah ada aturannya.
Tapi meskipun sepatu bekas tidak ada aturannya, Pak.
Tapi apakah sebelumnya kalau kita ingat kasus.
Sepatu bekas Singapura yang masuk ke Indonesia.
Yang membuat pengusaha heran dijual.
Bahkan diperdagangkan oleh masyarakat sendiri seperti apa ini, Pak?
Itu kan tadi.
Kembali lagi bahwa aturan itu bukan sekedar aturan masuk.
Tetapi barang beredar di dalam negeri itu.
Ada aturannya, ada ketentuannya.
Dan itu berlaku aksi.
Barang itu di dalam negeri.
Otomatis berlaku aturan mengenai wajib pakai bahasa Indonesia.
Nah, saya rasa tanpa harus menambah aturan atau larangan masuk.
Dengan adanya aturan tadi.
Seharusnya barang-barang bekas itu sudah otomatis bisa dicegah masuk.
Ketika sudah masuk pun.
Juga otomatis seharusnya sudah ada ketentuan yang melarangnya.
Dan bisa dilakukan penegakan hukum.
Jadi saya rasa aturannya itu sudah ada.
Dan itu bisa ditindak ketika barang itu sudah masuk.
Kita sebagai satu kita.
Jadi saya rasa tidak ada masalah.
Kemudian harus ada aturan baru.
Cukup dengan aturan yang sudah ada.
Kita tegakkan aja.
Toh selama ini juga.
Di garment sudah bertahun-tahun ada yang namanya.
Larangan impor pakaian bekas.
Tapi barangnya itu masuk dengan gampang sekali.
Yang kita pertanyakan kan juga.
Selama ini pelaku-pelaku lokal brand kita.
Kemudian pelaku-pelaku brand-brand global yang juga sebenarnya produksi di Indonesia cukup besar.
Tetapi ketika impor kecil ke pasar domestik,
Itu kita semua dipersulit.
Ini kan jadi semacam kontradiktif.
Ketika barang yang legal, sah gitu.
Kemudian pelakunya juga taat aturan.
Tetapi ternyata kita justru dipersulit.
Sementara yang walaupun masuknya tidak diatur,
Tapi barang beredarnya.
Itu justru mudah sekali kita temui di mana.
dan saya rasa kalau secara kasat mata jumlahnya cukup lumayan ya
Pak Firman, kalau Anda katakan tadi dengan aturannya sudah jelas.
Penegakan hukum yang harus dievaluasi.
Terutama keberpihakan pemerintah terhadap produk lokal.
Lalu sepertinya Anda tidak perlu khawatir.
Atau sebenarnya takut juga nih Pak dengan produk-produk impor yang masuk ke Indonesia.
Terutama kalau kita melihat itu produk-produk bekas, Pak.
Sebenarnya kan kita tidak hanya bicara produk sepatu bekas, Pak ya. Yang kita khawatirkan itu satu apa.
Produk KW, apa.
Palsu gitu ya, brand palsu.
Yang kemudian masuk secara ilegal artinya.
Karena kan ada aturan terkait dengan paten dan sebagainya.
Nah, ketika produk palsu masuk,
Otomatis itu juga sudah pasti ilegal.
Produk-produk yang mungkin tidak terjangkau secara hukum.
Itu legal.
Kemudian masuknya juga sah.
Kita kan sering lihat di pasar-pasar.
Sendal harga 25.000, di bawah 50.000.
Stabil di bawah 100 itu.
Plus dengan yang tadi Patungura.
Ini kan, sorry, sepatu.
Bekas itu kan.
Produk.
Yang memang secara segmennya ada di menengah menengah ke bawah dan itu pasarnya sangat dengan pelaku usaha di Indonesia lokal.
Bapak, terakhir ini solusinya seperti apa, Pak?
Apakah memang pemerintah dan para pengusaha lokal
Asosiasi seperti yang Anda sekarang naungi.
Perlu duduk bareng untuk melihat seperti apa sih.
Solusinya terkait tadi Anda katakan.
Penegakan hukumnya sudah ada, aturan sudah ada.
Dan kita juga harus bisa bersaing sehat.
Tapi di satu sisi tadi Anda banyak mengeluhkan.
Terkait dengan keberpihakan yang terkesan.
Menganaktirikan produk lokal nih, Pak?
Ya, kita kan apa?
Mungkin agak kontradiktif ya ketika kemudian saya mengatakan bahwa sebenarnya kita tidak perlu alergi.
Tapi kita juga terus.
mungkin ada kontrak kreatif ya
sebenarnya kita tidak perlu alami dengan produk produk impor
Nah.

Tahun ini kan seolah-olah kemudian.
Ada antipati terhadap produk-produk impor.
Termasuk tidak hanya produk jadinya, tapi juga bahan bakunya.
Yang jadi kendala adalah.
Pencipta order ke industri sepatu.
Kemudian industri sepatu masih memerlukan bahan baku dari impor.
Nah, karena adanya hambatan masuk,
Bahan bakunya, bahan baku itu akhirnya.
Nyerah juga karena.
Bahan baku yang terpaksa dia impor pun juga.
Tersendat di pelabuhan.
Ujung-ujungnya kita akhirnya.
Impor-impor juga di protap jagungnya.
Sementara yang seharusnya kita bisa beli.
Ya, kami mohon maaf sekali gangguan teknologi.
Sepertinya membatasi komunikasi saya dengan Pak Firman Fikri.
Firman Bakri selaku Direktur Eksekutif Aprisindo.
Terima kasih untuk waktunya Bapak.